Ninggalin gua, nggak ada peduli. Ile Papi. Aduh. Keren banget nih Papi. Diputerin lagi gua. Keren banget jalannya. Kayak anak hip hop. Oh, yo yo yo yo yo gitu, Pi. Jalan begini bukan karena Papi pengen keren.
Bukan karena papi pengen jadi kayak anak hip hop. Karena papi itu dapat musibah, papi kecelakaan.
Papi naik beca sama Ian, becanya jatuh, Papi nyusul ke sawah, Ian juga. Begitulah kira-kira kisahnya kisah.
Oh, alhamdulillah kalau begitu atuh Pi.
Ingat ya, pokoknya lu harus disunat.
Memet nggak mau disunat. Semuanya sayang emak. Waduh, astagfirullahaladzim. Ikan.
Oh, udah disunat nih cucu gua. Alhamdulillah, Mak, udah, Mak. Alhamdulillah. Lu mah kebangetan, Yan, bukan nungguin kita. Kita udah
Buru-buru, udah dipotong duluan. Lu juga sih lama. Ya elah kan macet.
Telat lo bang, dan transferan lo telat. Alhamdulillah untung aja mah transfer. Kalau nggak bisa.
Keluar nih bocah di rumah sakit. Lu kan nggak ngeliat memang mukanya Sian pucat ya. Nah, itu juga duit gua.
Mana buktinya? Mana buktinya? Lu lihat, kasih lihat, Pak. Kasih lihat, Pak. Kasih lihat, Pak. Transferannya no. Oh, di HP nanti. Tuh. Lah, cuma setengah, Bang.
Setengahnya lagi emak transfer kan? Layarnya digeser ke otak lu geser. Si Memet jalan-jalan.
Wah, bapak-bapak, ibu-ibu, mohon maaf. Ini loh pengantinnya nggak ada loh. Ya Allah. Di sini.
Ini mentok, Bang, geser dikit, Bang. Anak lu nih, hati-hati, jangan bercanda. Ya ini gimana nih, sempit banget, Abang geser.
Mak kenapa ini bisa sampai jatuh? Ian, memang gimana sih lo ah? Bang Meman nih, Mak. Apaan Ian? Ini anak gua blok poli kali ya. Dari
Tadi juga Eman pegangin, Mak. Cuman emang kelepas aja nih.
Eman mau mandi dulu bentar.
Banget sih.
Ninggalin gua.
Nggak ada peduli.
Jalan begini bukan karena papi pengen keren.
Bukan karena papi pengen jadi kayak anak hip hop.
Karena papi itu dapat musibah.
Maksudnya bagaimana sih?
Papi naik beca sama Ian, becanya jatuh.
Papi nyusul ke sawah, Ian juga.
Begitulah kira-kira kisahnya Kisanak. Oh.
Alhamdulillah kalau begitu atuh Pi.
Aduh, aduh. Ya Allah. Jangan diketawain.
Ya Allah, tadi jatuh di sawah.
Sekarang jatuh depan rumah.
Bangun, bangun. Lu gak apa-apa kan?
Ini pada ngetawain.
Pakai acara jatuh segala lagi.
Tapi kalau mau duduk itu mah lihat-lihat dulu.
Kata bini gue emang ya.
Kalau mau duduk harus lihat-lihat dulu.
Sama seperti papi, kalau mau nikah harusnya lihat-lihat dulu.
Siapa calon istri yang bakal dinikahinnya.
Ini nggak kayak begini.
Berarti papi tuh beruntung dapetin mami.
Papi memang beruntung mendapatkan Mami.
Alhamdulillah ya Allah.
Eh, Al-Fatih, Al-Malik.
Ya, Mbak, orang lagi main bola juga main ganggu aja.
Iya, orang suruh makan juga.
Kita makan dulu.
Ayo. Ganggu aja orang.
Sendirian dong gua.
Segitu hebatnya tendangan gue.
Sekali lagi dah.
Mamat mau ikutan.
Apa?
Met, gue ikutan dong.
Siapa yang nendang bola nih?
Ya, kena gawang tuh bola.
Wah, itu orangnya.
Lu yang nendang bola ya?
Motor gue sampai jatuh tuh rusak, ganti rugi lo.
Lu ya yang nendang bola ya?
Pas gue lagi nyapu kena kepala gue.
Siapa yang main bola?
Justru gue mau nanya siapa yang nendang bola.
Kena anak gua baru disunat, tau gak lu?
Ah, bohong lu, jangan ngeles lu, ganti rugi lu.
Gua nggak mau tahu.
Lagian di pan elu yang nendang.
Orang ayah lihat dari dalam.
Lu yang nendang.
Tuh, jangan ngeles lu. Mbak itu bilang lu.
Si Memet nih, ngapain tiduran di situ?
Bapak lu itu baru beliin kasur baru.
Ngapain lu tidur di rumput?
Woi, jangan ninggalin gua.
Aduh, tinggi banget ini.
Yang atuh bawa ke rumah sakit. Ih, gimana atuh anak kita?
Tenang aja ya, Mak.
Si Memet nadinya masih bunyi.
Napasnya masih menggap-menggap.
Berarti bentar lagi gue sadar.
Ya Allah, gimana nih?
Lu bener-bener Mange ngagetin aja lu.
Jadi udah tahu gue lagi khawatir sama cucu gue.
Lu malah bercandaan aja.
Nah, elah kirain masalah apaan beginian dong.
Lewat situ?
Sampai jumpa.